Meski dalam kondisi pandemi COVID-19,
Politeknik Negeri Jakarta tahun ini melaksanakan wisuda dengan cara hybrid.
Atau perpaduan antara kehadiran mahasiswa dan wisuda online secara streaming.
Untuk peserta wisuda online, mereka melaksanakan wisuda melalui platform YouTube dan Zoom.
Cara ini dimaksudkan agar wisuda dapat dilaksanakan dengan baik.
Serta kesehatan tetap terjaga dari COVID-19.
Ketua Pelaksana Wisuda PNJ Ihsan Kamil mengatakan,
Wisuda tahun ini telah meluluskan 2.173 mahasiswa.
Dengan kehadiran wisudawan 40 orang sebagai perwakilan.
Meskipun mendapat tantangan berat,
PNJ bersyukur bisa tetap mengadakan wisuda dengan lancar.
Dari hasil kerjasama bersama Trans Studio Cibubur.
Yang hadir di Trans Studio ini sekitar 40 mahasiswa yang terbaik dari program studi.
Kemudian sisanya adalah virtual.
Nah, dari kesan pelaksanaan wisuda kali ini,
Memang tantangan pertamanya sangat berat.
Karena memang adaptasi dengan jaringan jarak jauh ini sangat berat.
Tapi alhamdulillah karena kerjasama kami.
Dengan tim Trans Studio Cibubur ini dapat berjalan baik.
Sehingga acara pada hari ini dapat berjalan lancar.
Sementara itu, Direktur PNJ Zainal Nur Arifin mengucap syukur.
Bahwa tahun ini berhasil meluluskan 100% peserta didiknya.
Dengan 34% jumlah lulusan cum laude.
Ya, untuk wisudawan tahun ini ada 2.173 lulusan.
Di antaranya itu yang memiliki.
Prestasi cum laude itu sekitar 34%.
Tapi alhamdulillah 100% bisa diwisuda tahun ini, semuanya lulus.
Di sisi lain, mahasiswa lulusan terbaik PNJ Fajar Wahyuni.
Turut bersyukur karena bisa tetap melaksanakan wisuda.
Meskipun tidak bisa bersama dengan rekan-rekan seangkatan.
Wisudanya virtual, gak ketemu teman-teman.
Sebenarnya ada rasa sedih sih, Kak.
Karena kita udah bareng-bareng dari awal.
Tapi ternyata kita nggak bisa wisuda bareng-bareng.
Dan gak ketemu.
Karena keadaan yang kayak gini.
Nggak bisa memaksa juga kan.
Jadinya ya tetap harus disyukuri sih, Kak.
Trans Studio Cibubur sebagai penyelenggara.
Selain menyediakan fasilitas streaming yang memadai.
Juga menyediakan layar raksasa atau LED monitor.
Untuk dipantau peserta wisuda yang hadir.
Tim Liputan CNN Indonesia.